Jadi Neng Rika nggak jadi pindah.
Belum tahu, Kakak.
Sebaiknya nggak usah, Neng.
Memangnya kenapa, Kakak?
Biar bisa saya anterin terus.
Terima kasih, kakak.
Kembali kasih, Neng Rika.
Kalau ini siapa?
Kok dia sering ngasih gambar?
Ih, nggak tahu ah.
Yaudah ah, keburu kesorean ntar.
Ya lu dorong dah bentaran ya.
Ya kalau gitu yang bawa motornya.
Dibawa, disetirin, bukan dibopong.
Ya kalau gitu lo yang dorong.
Baru juga dua langkah tadi ah.
Kembar sama saya.
Kita kagak jalan berdampingan begini nih.
Lu inget kagak terakhir kapan?
Waktu pas motor abang mogok juga.
Yaudah kalau gitu aku pulang dulu ya.
Tapi aku cancel.
Kamu akrab sama dia?
Ya iyalah, kan tinggalnya di situ.
Ih, apaan sih?
Bang.
Bengkelnya buka.
Ngapain lu?
Aduh, kagak, Bu, orang mau lewat doang. Aduh, Ah, aduh. Lu lewatin gua aja lu.
Pur, tumben si Tisna kagak makan berdua sama lu. Dia lagi makan sama Ani. Kok lu gak makan sama si
Pok, lihat deh statusnya Ani. Status apaan? Status KTP? Status Facebook.
Maaf. Ani bilang kesel sama orang yang suka kepo. Terus, terus, terus, terus. Terus di komennya ada yang
Nanya, siapa? Wah. Terus Aninya jawab, S. Pasti Surya.
Ya kan? Es Surya. Kagak tahu, Pur. Gua kagak ngerti.
Jadi Neng Rika nggak jadi pindah? Belum tahu, Kakak. Sebaiknya nggak usah, Neng. Memangnya kenapa,
Bisa saya anterin terus. Terima kasih, Kakak. Kembali kasih, Neng Rika.
Mai, maafin gue ya. Maaf apaan sih, Be? Kan Lebaran udah lewat. Emang lo belum tahu?
Si Ojak sama si Tati.
Lah, si Ojak sama Tati kan ke makam, Be.
Ngapain Babe minta maaf?
Oh, jadi yang lo tahu si Ojak sama si Tati mau ke makam.
Baru tahu gua.
Udah, biar saya yang bayar.
Terima kasih, Kakak.
Mas Mode.
Tadi Neng Rika jadikan mau bayarin.
Ngapain lo senyum senyum sendiri?
Saya senyum berdua sama kamu.
kemudian aku mau ke rumah
Timbang ngebaso doang udah bahagia lu.
Daripada kamu ngebaso enggak, bahagia enggak.
Bahagia sih bahagia.
Lihat tuh jaket lu ada apanya tuh.
Pur, pur, pur, pur.
Masya Allah, Pur.
Waduh, jangan gitu.
Atuh Pur ah.
Mari, mari.
Bapak belum jalan?
Barusan orang kampus nanyain Bapak.
Catering di kampus mau naikin harga.
Makanya Bapak dimintai tolong.
Buat nyari orang yang bisa ngisi catering di kampus.
Dengan harga yang ekonomis.
Ibu saja, Pak, yang masak.
Masakan ibu kan enak.
Bu, teman teman Bapak memang suka masakan Padang.
Tapi kalau tiap hari dimasakin masakan Padang.
Lama-lama mereka bisa protes sama Bapak.
Makanya Bapak akan mencari orang yang bisa masak segala jenis masakan.
Ibu nggak mau kan kalau bapak ditegur sama kampus?
Gara-gara catering yang nanti ibu buat isinya rendang terus.
Bapak berangkat ya.
Bapak kok balik lagi?
Dompet Bapak ketinggalan.
Sampai jumpa.